Kementerian Kesehatan memberikan DKI Jakarta nilai E dalam pengendalian pandemi COVID-19.
Nilai tersebut diberikan berdasarkan perhitungan laju penularan, kapasitas keterisian rumah sakit, serta kasus tracing yang tidak terlalu baik.
Bahkan dalam slide presentasinya, Wamenkes Dante Saksono memperlihatkan DKI Jakarta merupakan provinsi yang mendapatkan nilai paling buruk se-Indonesia dalam penanganan COVID-19.
Hal tersebut dikatakan Wamenkes Dante Saksono dalam rapat kerja dengan Komisi 9 DPR di Kompleks Parlemen hari Kamis.
Menurut Dante, DKI Jakarta merupakan provinsi satu-satunya dengan transmisi atau penularan kasus secara lokal yang memasuki level 4.
Artinya ada 150 kasus terkonfirmasi per 100 ribu penduduk yang dilaporkan setiap pekan.
Tadi ada beberapa daerah yang mengalami yang masuk kategori D dan ada yang masuk kategori E seperti Jakarta.
Tetapi ada juga yang masih di C, artinya tidak terlalu bed occupation rate dan pengendalian provinsinya masih baik.
Penilaian buruk yang disematkan Kemenkes tersebut pun disanggah oleh Pemprov DKI Jakarta.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengklaim jika angka kesembuhan pasien COVID-19 di DKI Jakarta terus mengalami peningkatan.
Sementara angka kematian terus mengalami penurunan.
Ahmad Riza mengaku belum mengetahui apa yang menjadi dasar penilaian Kemenag.
Kemenkes memberikan nilai E terhadap pengendalian pandemi COVID-19 di Jakarta.
Baca ya hasilnya, nanti saya baca dulu, nanti baru saya beri pendapat.
Ada evaluasi nggak, Pak? Maksud saya ada evaluasi nggak, Pak?
Ya, nanti saya baru baca, nanti kita akan cek kembali ya, apa yang menjadi dasar penilaian dan lain-lain.
Sementara kita no comment dulu ya.
Ya, kalau penanganan COVID, teman-teman sudah tahu bagaimana penanganan COVID di Jakarta.
Teman-teman bisa lihat angkanya, ya, angka kesembuhan meningkat terus.
Angka kematian menurun terus ya, dan lainnya.
Evaluasi dan saya tidak bisa mengomentari apa yang menjadi penilaian dari pusat.
Penilaian Kemenkes terhadap Pemprov DKI Jakarta yang diungkap Dante juga bertentangan dengan klaim Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sebelumnya.
Anies pekan lalu sempat menyatakan bahwa tingkat penyebaran COVID-19 di ibu kota terbilang terendah secara nasional.
Ibu kota stabil dan kondisi pandemi yang masih sedang terjadi di Jakarta ini masuk di fase yang paling rendah selama satu tahun terakhir ini.
Kita tidak ingin kondisi ini berbalik seperti di awal tahun.
Kita ingin agar kondisi ini makin hari makin baik, jumlah kasus aktif makin sedikit.
Jumlah penularan makin menurun, sehingga harapannya Jakarta dan sekitarnya bisa segera terbebas.
Mengutip data pemerintah Provinsi DKI Jakarta, tercatat ada hampir 11.000 kasus COVID-19 yang masih aktif di ibu kota hingga hari Kamis 27 Mei 2021.
Tim Liputan CNN Indonesia.